Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Aduh, saya capek.
Padahal di briefing tadi nggak ada, saya suruh joget-joget kayak gini.
Tapi selamat malam semuanya, selamat malam jajaran Dewan Pembina, DPP, DPW, DPD, dan para caleg dan simpatisan PSI.
Serta semua organ relawan Pak Presiden yang hadir di sini.
Ataupun yang menyaksikan siaran langsung ini melalui
TikTok, Facebook maupun Instagram.
Saya juga ingin menyapa Bapak dan Ibu pimpinan Partai Koalisi Indonesia Maju yang saya hormati.
Yang telah hadir di malam hari ini mewakili Bapak Prabowo Subianto yang saya sangat cintai.
Sebagai pemuda yang nggak banyak basa-basi,
Nggak usahlah bertele-tele lagi.
Dalam sambutan ini.
Jadi kami Partai Solidaritas Indonesia siap mendukung Bapak Prabowo Subianto.
Siapa tahu masih punya kesempatan.
Siap, salah, siap, salah.
Jadi kami Partai Solidaritas Indonesia siap mendukung.
Bapak Prabowo Subianto dan Mas Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
psi melihat kalau umurnya nih ya

Kalau umurnya nih ya, di
ini sebenarnya tidak ada yang bisa dikira
Prabowo dan Mas Gibran.
Ini sebenarnya paling mudah.
Dan ini PSI banget gitu loh.
Karena kita kan biasanya yang anak muda dan yang berjiwa muda.
Kami yakin beliau-beliau ini.
Mampu melanjutkan pembangunan.
Dan program yang sesuai.
Generasi penerus bangsa.
Kita ingin kemajuan.
Agar Indonesia menjadi negara yang semakin hebat.
Adil dan makmur.
Sesuai juga dengan
Jalan Ninja PSI.
Kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Agar menjadikan pemilu 2024.
Sebagai pemilihan umum.
Yang santun dan santuy.
Tidak dikit-dikit ngegas.
Apalagi sampai memfitnah.
Kalau ada yang memprovokasi,
Ya woles saja lah.
Kalau ada yang fitnah,
Kalau ada yang nyebar hoax.
Kemarin lumayan rame.
Kalau ada yang ngerti.
Nggak ngerti ya.
Kita pengen ngerayain deklarasi ini.
Biar nggak tegang-tegang banget.
Biar gak kaku.
Anak muda biasa.
Justru malah memecah belah.
Hidup udah capek banget.
Malah marai rungkad.
Pemilu bikin kalian putus.
Berantem sama keluarga.
Pakdenya, Budenya.
HP-nya layarnya sampai retak.
Gara-gara perang komen di sosmed.
Itu adalah pesta demokrasi.
Ya harusnya senang-senang.
Rasa ada sesuatu yang nggak lengkap.
Kok kita ngundang lakonnya aja.
Tapi nggak tahu nih.
Bisa datang enggak ya?
Jadi saya pengen coba undang.
Ada yang udah siapin?
Mau nerima saya enggak ya?
Selamat malam, Pak.
Kalau ada waktu saya tahu.
Itu lagi di
Kantor ya, Pak.
Tapi ya nggak apa-apa.
Kami tunggu, Pak.
3 jam kami tunggu, Pak.
Tunggu semua kan?
Semuanya siap untuk nunggu.
Kalau PSI yang undang.
Kalau PSI yang undang.
Baik, saya datang.
Kayak ngundang temen.
Terima kasih, Pak.
Mohon izin mungkin langsung berkenan.
Ke depan untuk menyapa semua teman-teman.
PSI yang ada di sini, Pak.
Terima kasih Pak atas kehadirannya.